Meskipun tren wisata meningkat, Indonesia belum bisa mencapai target jumlah 17 juta wisman pada 2018.
Bencana alam berturut-turut sepanjang tahun menjadi penyebab utamanya.
Badan Pusat Statistik mencatat pada periode Januari hingga November 2019.
Jumlah wisman yang masuk ke Indonesia mencapai 14.391.000 orang.
Melihat tren di bulan Desember penambahan sekitar 1 juta wisman.
Sehingga diperkirakan total Wisman 2018 tidak lebih dari 16 juta Wisman.
BPS melihat tidak tercapainya target jumlah 17 juta wisman akibat bencana alam yang menimpa Indonesia.
Seperti yang terjadi di Lombok, Palu, dan Selat Sunda.
Timor Leste, Tiongkok, dan Australia menjadi lima besar yang berwisata ke Indonesia.
Meski begitu, terlihat kenaikan jumlah wisman.
Selama periode 2019-2018, kenaikannya dari 9 juta wisman menjadi sekitar 15 juta wisman. 15 65 tahun di situ. Dan dia pergi di Indonesia. Sekarang ya 65.
Juta ya karena memang salah satu faktor penyebabnya adalah bencana tadi ya.
Ketika ada bencana tentu semuanya agak khawatir.
Meskipun kemudian ada komitmen dari pemerintah bahwa seperti di Lombok.
Harus ada pembenahan sehingga pariwisatanya harus kembali lagi.
Tentunya ke depan kalau kita mau mencapai.

Tetapi kalau bencana memang kita nggak bisa menghindar.
Bencana yang berturut-turut bagaimanapun tentu akan berpengaruh kepada minat dari wisman untuk datang ke Indonesia.
Jadi saya melihat itu mempunyai pengaruh yang besar.